Inilah atlet wushu putri Tarisa Dea Florentina asal Desa Doplang, Kecamatan Bawen, Kabupaten Semarang.
Yang berhasil meraih medali emas pada SEA Games 2023 yang diselenggarakan di Kamboja.
Tarisa menjadi pemenang di cabur wushu setelah mengalahkan lawan tangguh asal Vietnam, Nguyen Thi Giang.
di babak final wushu nomor sanda atau tanding pada kelas 52 kg.
Tarisa mengaku sempat gugup saat bertanding di SEA Games Kamboja karena baru pertama kali bertarung di SEA Games.
Apalagi lawan tandingnya yang berasal dari Vietnam dinilai sangat kuat dan memiliki pukulan bagus.
Jadi sama Vietnam itu Tarisa 3 ronde, sama-sama kayak keras juga, jadi ya ulet juga, jadi emang agak berat yang di Vietnam.
Cukup deg-degan juga karena mainnya 3 ronde.
Perjuangan Tarisa dalam menorehkan prestasi.
Patut diacungi jempol.
Remaja berusia 22 tahun ini.
Rela mengorbankan waktu bersama dengan keluarga dan temannya untuk berlatih.
Sebagai wujud syukur atas prestasinya tersebut.
Dan untuk lebih memotivasi prestasinya,
Warga Desa Doplang menggelar acara syukuran.
Hiburan musik, dan kesenian selama 2 hari.
Bisa sampai emas di SEA Games.
Jadi rasa syukur kita.
Kita mengadakan seperti ini.
Lagi untuk mengikuti kejuaraan yang akan datang.
Setelah mendapatkan medali emas pada SEA Games Kamboja,
Tarisa Dea Florentina rencananya akan kembali mengikuti kejuaraan wushu mahasiswa sedunia dan Asian Games.
Ardi Widodo, Ungaran, Jawa Tengah.